Ya, untuk informasi berikutnya pemirsa, bagi Anda yang masih suka mengemudi sambil mendengarkan headset harus berhati-hati.
Bahkan sebaiknya dihindari. Bahkan tidak boleh sebetulnya ya menggunakan headset.
Nah, kereta komuter jurusan Jakarta Kota Bogor menabrak seorang pengendara motor di perlintasan kereta Poltangan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Korban tewas ketika dengan luka parah di kepala.
Saat peristiwa terjadi, korban yang merupakan anggota TNI mengendarai sepeda motor sambil menggunakan headset.
Prajurit 1 Yanuar Talaumbanua, 26 tahun.
Anggota TNI yang berdinas di Detasemen Markas Mabes TNI Angkatan Darat, tewas dengan kondisi luka parah di kepala.
Korban diduga nekat menerobos palang pintu kereta yang saat itu sudah dalam posisi ditutup.
Berdasarkan informasi yang dihimpun di lokasi kejadian, saat peristiwa terjadi, korban yang tinggal di Kalideres, Jakarta Barat ini.
Mengendarai sepeda motor sambil menggunakan headset sehingga tidak mendengar suara peringatan kereta akan melintas.
Korban terpental hingga 15 meter, sedangkan sepeda motornya ringsek dan terseret hingga puluhan meter.